Pemilihan Bupati Tulungagung menjadi sebuah fenomena yang menarik dalam Pilkada serentak 2016.
Syahri Mulyo menjadi satu-satunya tersangka korupsi yang memenangkan pilkada.
Sementara terkait calon kepala daerah berstatus tersangka korupsi yang memenangkan pilkada,
KPU RI akan menyerahkan kebijakannya kepada Menteri Dalam Negeri.
Hasil real count Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Tulungagung menunjukkan perolehan suara tersangka korupsi.
Sekaligus petahana Syahri Mulyo Maryoto unggul atas paslon Margiono Eko Prisdianto.
Hingga Rabu malam, perolehan suara paslon Sahro ini kisaran 60%
Sementara paslon Margiono Eko di kisaran 40%.
Menanggapi hal ini, Paslon Margiono Eko masih menunggu hasil lengkap rekapitulasi KPU Tulungagung.
Kita tunggu hasil akhir dan nanti andaikan loh Mas ya, hal terburuk katakan menang dan kalah itu yang jelas sudah wajar dalam hal ini.